Besok Mahkamah Konstitusi akan menggelar sidang pembacaan putusan hasil atau
Putusan sengketa hasil Pilpres 2024 ini sudah dilakukan serangkaian sidang, mulai dari mendengarkan.
Gugatan, keterangan saksi, keterangan ahli, sampai memanggil 4 menteri. Lantas seperti apa?
Persiapan untuk sidang besok kita perbincangkan hal ini, saudara. Bersama saya sudah hadir ada.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono. Pak Fajar, terima kasih sudah bersama Niluh. Sehat.
Selalu. Siap. Ya, jadi Mas Fajar, kalau kita bicara soal persiapan besok ini, sudah berapa persen nih kita
Katakan untuk persiapan sidang besok. Nah, nanti kita hitung prosentasenya ya. Yang penting sekarang.
Putusan. Yang pasti putusan harus disiapkan dan sampai hari ini hakim terus menggelar.
RPH. Oke, jadi hari ini masih ada RPH di dalam ya? Masih diagendakan RPH dan mudah-mudahan.
Sebelum jam sidang tentu sudah harus siap dibacakan. Itu pertama. Yang kedua, secara teknis persidangan.
Tentu ruang sidang juga harus kita kondisikan sedemikian rupa gitu ya. Kita sudah
Panggil seluruh pihak yang berperkara. Pemohon 1, 2, pihak terkait, termohon, pemberi keterangan.
Kita sudah kirimkan panggilannya hari Jumat dan hari ini hampir semuanya sudah memberikan.
Konfirmasi kehadiran. Oke. Gitu ya. Ada beberapa memang yang belum, tapi kita tunggu sampai dengan.
Sore sampai malam hari nanti. Kemudian yang berikutnya tentu aspek pengamanan. Tentu kita
Siapkan koordinasi terus dengan teman-teman kepolisian di luar area Mahkamah Konstitusi.
Tentu menjadi otoritasnya kepolisian. Betul. Kemudian di area di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi di dalam
Gedung dan di ruang sidang tentu kita atur sedemikian rupa.
Saya tidak bisa jelaskan detailnya gitu ya.
Tapi yang pasti mungkin ada yang apa? Mungkin ada rekayasa lalu lintas besok.
Tapi itu bukan dalam kerangka menghambat akses ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi semata-mata untuk menjamin, menjaga kondusivitas supaya sidang besok itu berjalan dengan lancar.
Kira-kira itu yang kita persiapkan sampai hari ini.
Ini kan kalau waktu dalam sidang itu ada pembatasan jumlah yang boleh masuk ke dalam ruang sidang ya.
Ini pembatasannya apakah dikurangin lagi jumlah yang boleh masuk ke ruang sidang besok atau bagaimana?
Sama dengan sidang sebelumnya, Mbak Niluh.
Kita memberikan kuota itu masing-masing pihak.
Jadi pemohon 1, 2, pihak terkait termohon pemberi keterangan masing-masing 14 kursi.
Kursi untuk pemohon itu termasuk kalau prinsipalnya hadir.
Wakil presiden itu hadir termasuk ke dalam 14 itu.
Sehingga siapa yang hadir, duduk di mana itu secara teknis sudah kita persiapkan.
Mas Fajar, ini kan besok dilakukan dalam satu ruang sidang yang sama di ruang utama tadi.
Ini akan dibagi dalam dua sesi begitu berarti besok?
Untuk seluruh para pihak itu.
Artinya seluruh para pihak itu kita undang hadir jam 9 kita mulai.
Nanti baru kita running pengucapan putusan itu untuk perkara satu.
Untuk putusan nomor 1 dan putusan nomor.
Oke, berarti nomor satu selesai, kemudian dilanjutkan dengan perkara kedua begitu ya.
Ini kan sebenarnya kalau kita bicara soal sidang sengketa pilpres bukan hal baru ya di Mahkamah Konstitusi.
Tapi adakah hal yang membedakan untuk putusan yang kali ini?
Saya kira kita tidak bicara soal putusan ya.
Kita tidak akan bicara substansi. Sidang kali ini.
Tetapi memang ada yang menarik adalah soal amicus curiae.
Memang di perkara-perkara pilpres sebelumnya tidak ada amicus curiae itu ya.

Dan ini menurut saya iya hal baru dan.
Jumlahnya juga relatif banyak gitu ya.
Ada sampai kemarin kita terima itu 50.
Sampai kemarin kita terima 50 dokumen surat pendapat dari sahabat pengadilan itu.
Tapi kemarin itu yang pada saat saya catatan saya terakhir itu Mas Fajar mengatakan hanya 14 yang kemudian diterima ya.
Nah, ini kenapa? Apa yang menyebabkan yang lainnya tidak diterima?
Pertama itu kebijakan ya.
Keputusan majelis hakim yang linier dengan kesimpulan para pihak itu kan diserahkan hari itu.
Tanggal 16 April pukul.
Setelah itu kan RPH digelar.
Artinya semua berkas, semua hal-hal yang ingin dicermati oleh majelis hakim mestinya juga yang hari itu diterima.
Keputusan itu memastikan bahwa kita tidak bisa menolak siapa pun untuk menyerahkan pendapat hukum amicus curiae itu kan.
Kita terima secara administratif, kita administrasikan.
Tetapi berdasarkan perintah atau kebijakan majelis hakim itu kita pilah.
Ini yang diterima oleh kita sebelum atau sampai dengan pukul.
Apa yang jadi dasar ini diterima, yang lainnya kemudian tidak diterima?
Jadi linear dengan kebijakan bahwa kesimpulan.
Dari para pihak itu kan diminta untuk diserahkan.
Maka itu kemudian juga diberlakukan kepada amicus curiae ini.
Nah, artinya amicus curiae ini jadi pertimbangan hakim juga?
Soal dipertimbangkan atau tidak itu soal apa ya, soal otoritas hakim.
Yang pasti ke-14 amicus curiae itu sudah kita serahkan kepada seluruh hakim.
Hakim konstitusi untuk didalami, untuk dicermati, untuk dipelajari dan seterusnya.
Persoalan apakah amicus curiae itu kemudian dipertimbangkan.
Dipertimbangkan sebagian, dipertimbangkan sepenuhnya, atau mungkin tidak dipertimbangkan.
Itu kembali kepada otoritas hakim konstitusi.
Sisanya yang lain kan ada 50 yang diterima 14.
Ini jadi catatan baru memang bagi Mahkamah Konstitusi.
Sosok dari yang mengirim-mengirim amicus curiae ini ke Mahkamah Konstitusi.
Mungkin bisa dikasih mereka dari pihak mana saja ini?
Ada, kita belum petakan seluruhnya ya.
Bahkan apa namanya, mungkin ini kita sedang timbang-timbang untuk apakah bisa itu di-share kepada seluruh masyarakat gitu.
Kita sedang timbang-timbang, kita sedang pelajari.
Yang pasti amicus curiae itu ada yang perorangan.
Itu kan ada satu orang.
Ada gabungan beberapa orang.
Nah, ketika memilih 14, apakah itu didasarkan juga pada tokoh-tokoh yang mengirim?
Itu soal batas waktu saja.
Jadi 16 April pukul 16.
Ya, ini berdasarkan keputusan majelis hakim.
Ini juga ada kekhawatiran putusan Mahkamah Konstitusi ini jangan sampai bocor nih.
Karena ini adalah waktu-waktu krusial menunggu jam 9 besok gitu, Mas.
Bahwa putusan Mahkamah Konstitusi ini tidak akan bocor, tidak akan kemudian menimbulkan polemik baru di masyarakat?
Sejauh yang bisa kita lakukan, yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi adalah memastikan bahwa ruang tempat rapat permusyawaratan hakim itu diselenggarakan itu betul-betul steril.
Hanya hakim konstitusi dan petugas-petugas tersumpah yang kemudian mengawal jalannya rapat permusyawaratan hakim.
Nggak boleh ada handphone, nggak boleh ada alat komunikasi dan seterusnya.
Sejauh yang bisa kita lakukan itu.
Membersihkan atau mensterilkan ruang rapat permusyawaratan hakim untuk mengantisipasi ya sekecil apa pun kemungkinan.
Tersebar keluar gitu ya.
Keputusan bersejarah dari Mahkamah Konstitusi ditunggu besok, Mas Fajar.
Fajar Laksono, juru bicara Mahkamah Konstitusi, sudah berbagi pandangan di Kompas Petang. Sehat selalu, Mas Fajar ya.